Sedang tidak mapan. Kenapa Mbak Ashanti? Oke, aku mau. Dipelet. Sayang aku, kau cintaku.
Tahu nggak? Saya pikir saya tuh kesasar nyampe ke sini, ini satu-satunya yang paling gede.
Banget rumahnya di sini, ternyata pas saya buka Instagram sama YouTube, oh benar, ini.
Rumahnya. Ada yang tahu rumah siapa? Saya kasih tahu sekarang ya. Assalamualaikum. Ya Allah, ini dia yang punya.
Rumah baik, Mbak. Apa kabar? Mbak Ashanti dan juga Mas Anang. Apa kabar, Mas?
Mas Anang dan juga Mbak Ashanti. Waduh, terima kasih ya di tengah-tengah kesibukannya masih.
Nyempetin waktu untuk bisa.
Iya dong. Let's talk about business. Kalau pertama kali kepikiran untuk concern di bisnis F&B itu idenya dari mana sih?
Mbak Shanty sama Mas Anang? Bareng, karena dari anak-anak maupun kita tuh suka. Sebetulnya yang jago masak dia.
Dia sekolah masak. Oh ya? Oke. Meskipun itu hanya di awal waktu itu kita pacaran dia masakin saya, habis itu
Nggak lagi sampai sekarang. Tapi ya jago masaknya itu memang Nggak penting banget ya ngomongnya. Tapi dia emang jago.
Masak, dia suka suka.
Makan. Dan hebatnya dia itu apa ya? Dia punya talent dalam makan tuh setiap dia memakan sesuatu.
Gini loh. Itu dia bisa. Mirip gak tapi? Mirip. Akhirnya dari kepandaian Mbak Ashanty bisa masak, ngajarin orang menu masakan enak, akhirnya bikinlah resto dan
Bikin cake shop. Nah, cake shop ini memang aku tuh dari dulu pengen banget. Nggak.
Awalnya yang dapur dong ya.
Enggak, iya, maksudnya dari semua itu aku punya cita-cita pengen punya bakery.
Pengen banget, tapi pengen jual bakery tuh yang dipikirin dari A to Z-nya.
Ibaratnya kayak cantik, tempatnya Tempatnya unik. Ya udah sekarang.
Dan keluarga ini doyan makan.
Even kayak Aurel, dia sekarang tuh kalau bikin kue tuh selalu enak.
Kalau aku nggak suka bikin kue.
oh justru aurel yang suka
Rumahan apa itu dia suka. Rumahan lah. Dia bagus.
Kalau tadi udah ada di bidang kuliner, kerajaan bisnis dari Anang Hijau Family ini ya.
Six Family ini kan banyak banget dan masih nyanyi juga sampai sekarang.
Baru abis launching single.
Setelah sekian lama akhirnya duet maut Anang Ashanty kembali lagi ke Belantika Musik Indonesia. Karena gini,
Sebenarnya gini, kita mikir kadang eranya udah lewat ya.
Maksudnya kadang udah anak muda-muda sekarang tuh udah banyak.
Tapi yang namanya kita punya suatu berkarya kan nggak perlu berpikir bahwa
Mau masih eranya kita apa enggak, mau bagus apa enggak.
Ya buat aja lagu gitu.
Karena kan masih banyak juga orang-orang seumur-umur kita yang kadang.
Fans-fans kita yang masih menikmati. Coba dong.
Ya. Nanti, nanti, nanti, nanti, iya nanti. Sedikit aja nyanyi. Refnya Iya. Gak lupa lirik ya, lihat, lihat.
coba dong mau liat kek
sedikit aja nyanyi
Pengertianmu.
Luar biasa.
Terbiasa di.
Sisimu.
Walau kau tak bicara, Aku tahu kamu sayang aku, kau cintaku.
Kita abis ini mau masak apa kira-kira, Mbak Cantik? Aduh, masa Dia tuh gampang banget kesukaannya sebenarnya, cuma Udah lumayan lapar nih. Apa?
Makanan intinya tuh cuma ya kalau di antara rawon, soto dan lain-lain yang susah ya. Tapi yang gampang di
Cuma ada tempe, ada yang namanya soto, ada sayur asem, sama ada kayak tumis toge. Itu kesukaan dia.
Kalau gitu sini kita akan langsung move ke kitchen untuk masak bareng pasangan luar biasa ini. Tetap ikutin saya terus ya.
Kenapa exact banget ya toge dari semua sayur-sayuran yang ada? Gak tahu, dia tuh suka banget toge. Gak jelas dari mungkin dari kecilnya kayaknya. Tapi kalau ngomongin soal anak-anak, ini lagi sepi-sepi aja lagi. Gitu.
Oh, Jiel kalau aku masak udah paling seneng dia.
Keseharian ini anak-anak biasanya suka mesen makanan nggak sih sama bundanya? Hari ini mau ini.
Nih gitu. Enggak juga, kan aku jarang ini di rumah, paling kayak Paling kayak kalau Jarang di rumah.
Udah masak, udah deh langsung tuh anak-anak seneng lah. Nyerbu. Mbak Shanti, Mas Anang, kalau misalnya boleh.
Flashback di masa itu, peralihan ketika Mas Anang, boleh aku bahas dikit ya, Mbak Cantik, baru divorce.
Dan akhirnya sempat ada di mana Mas Anang tinggal di ruko, dekat sama Mbak Ashanti. Pertanyaan
Itu hidupnya sedang tidak mapan. Gak mapan. Kenapa Mbak Ashanti? Oke, aku mau.
biasanya cowok yang mapan ya walaupun anak hermansyah ini terkenal sebagai seorang musisi

Kelihayan seorang laki-laki. Oke. Cuman kelihayan laki-laki, ya laki-laki itu memang.
Serigala. Serigala ya? Memang dia itu mencari, memangsa. Sekarang ini mangsa mau, ya sudah. Tapi.
Selama perjalanan rumah tangga ini. Gini, Kalau ngomong dalam perjalanan hidup, tidak ada perjalanan hidup itu yang
Mulus-mulus aja nggak ada ya, Nggak ada. Semuanya pasti naik turun. Makanya diminta yang
Bilang orang luar biasa itu adalah orang yang bisa bahagia. Jadi aneh tuh orang sekarang itu bahwa.
Kaya bahagia itu salah. Jadi nggak adalah arti rumah segede gini, harta sebanyak apa kalau anak. Kalau kita nggak
Nggak punya Ashanti. Ya, Itu betul. Ashanti nggak punya Anang. Benar ya? Oke. Tapi biasanya kalau berantem siapa yang bakalan
Kita sambilan cobain.
Tapi juga berbicara tentang Asics Family ini ya, sekarang kan sudah dikenal sebagai salah satu
Keluarga YouTuber Indonesia. Semuanya bikin konten, sampai Mbak Ashanti pun rajin banget bikin konten.
Gitu. Iya. Itu memang di manage dengan sedemikian rupa atau let it flow aja, tiba-tiba tau-tau udah
Gede gitu. Kita jarang membuat sesuatu yang nggak nyata gitu ya. Oke. Jadi ya walaupun mungkin kadang tetap.
Ada yang dibikin supaya lebih bagus, di package supaya lebih bagus, tapi tetap semua adalah sesuatu yang real gitu. Sekarang let's talk.
About kids. Sudah besar. Jiel udah gede, lalu Aurel juga sekarang lagi sibuk kan, lagi recording ya katanya.
Sekarang ya? Iya. Dia lagi banyak berkarya. Lagi banyak berkarya. Urusan pribadinya ya. Dan love life-nya juga lagi disorot.
Banget, emang udah dapet restu dari Bunda sama pipinya? Begini, kalau dibilang restu. Gimana tuh? Restu.
Berteman sama orang nggak direstuin ini nggak mungkin. Bukan Orel, Aurel. Oh ya, Aurel. Aurel ya pasti boleh lah. Direstuin lah dia bersahabat dengan siapa pun. Hmm, bersahabat ya. Berteman, bersahabat, karena dia udah umur 22, biar dia yang menentukan. Hmm. Dulu kan masih bisa.
Kita atur, "Kak, jangan gini ya, Kak, gitu ya, Kak," gitu. Sekarang kalau udah 21 ke atas dia kayak, "Udah, aku udah gede," gitu kan.
Jadi kayak ya udahlah, tentuin apa yang kamu pengen. Cuma kan emang niatnya dia dari dia muda aja pengennya nikah.
Bunda sama pipinya udah ready kalau Aurel mau nikah muda? Kalau jodohnya, Yang jalanin itu dia. Aku tuh lebih mungkin.
Lebih bebas ya daripada dia. Dan aku bilang, ya dia nanti akan hidup dengan suaminya. Apalagi yang kamu mau grecokin. Ya, aku belum rela aja kali ya. Iya. Oke.
Kalau Jill sendiri gimana sekarang? Kayak hobinya kan motret, sukanya kamera, otomotif, laki, laki banget gitu. Anak bunda.
Gimana Jiel? Nggak neko-neko. Jiel kayak sans banget gitu ya, santai gitu anaknya, kayak super santai. Iya. Sekolah.
Oke, kalau si dua anak kecil gemes ini, Arsya dan juga Arsy, apa yang mereka sekarang lagi
Senengin banget. Mereka lagi lucu-lucunya.

Bisa diceritain, tapi paling nggak.
Tambah pintar, tambah.
Kritis. Jadi sebetulnya.
Ini menjadi episode yang cukup spesial.
Karena kita melihat Anang dan Ashanti.
Parenting life. Terima kasih.
So much. Seneng banget bisa ke sini.
Di rumah semua ya. Ya, itu seru.
Duduk-duduk seru di sini.
Aziza Hanum dan tim liputan.
Melaporkan dari Jakarta.